Untuk mengetahui kegiatan para pendukung Ahok pada siang ini, kami sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, ada Arman Helmi di Balai Kota Jakarta.
Arman, bisa Anda jelaskan bagaimana suasana Balai Kota sampai dengan siang ini? Kemudian tadi ada informasi pengumpulan KTP.
Seperti apa proses pengumpulan KTP ini dilakukan di Balai Kota? Selamat siang, Prasidya Puspa. Saat ini kondisi yang ada di Balai
Masih tetap diramaikan atau dipenuhi oleh para simpatisan dari Basuki Cahayapurnama. Mereka saat ini sedang berada di belakang saya. Sejak tadi pagi pukul 7 waktu Indonesia Barat mereka sudah datang ke gedung Balai Kota bukan hanya untuk sekedar menyetorkan atau memberikan kartu tanda penduduk mereka sebagai
Bukti bahwa mereka sangat solider dan juga mereka sangat mencintai Basuki Cahayapurnama. Nanti kartu tanda penduduk ini sebagai bukti penangguhan penahanan dari Basuki Cahayapurnama yang nantinya mereka akan berikan kepada tim kuasa hukum dari Ahok dan nantinya akan dibawa sebagai salah satu bukti penguat, bukti penunjang agar supaya permohonan penangguhan terhadap Basuki Cahayapurnama dikabulkan oleh pengadilan.
Mereka juga selain menyerahkan KTP ini, selain menyerahkan KTP, terlebih dahulu mereka menyerahkan KTP aslinya, kemudian dikopi salinannya dan ditempel di kertas yang bertuliskan surat pernyataan.
Yang dibubuhi oleh materai. Jadi surat pernyataan ini mereka akan sampaikan dukungan mereka sebagai aksi solidaritas sekali lagi dan kecintaan mereka kepada Basuki Cahayapurnama.
Nantinya kertas yang sudah dibubuhi materai ini dan juga sudah dilampirkan fotokopi kartu tanda penduduk mereka akan serahkan begitu terkumpul kepada tim kuasa hukum dari Basuki Cahayapurnama.
Mereka juga di sini mengatakan bahwa mereka akan terus mengawal penangguhan penahanan Basuki Cahayapurnama sampai selesai.
Hanya hari ini Puspa, tapi mereka akan tetap terus berdatangan ke Balai Kota di hari-hari berikutnya.
Selain menyerahkan bukti KTP sebagai bentuk solidaritas, sejak tadi pagi juga mereka saat ini menyanyikan lagu-lagu kebangsaan, mereka juga menerikan yel-yel untuk menyemangati dan memberikan semangat kepada para simpatisan lainnya yang sudah sejak pagi berada di Balai Kota.
Dan menurut dari relawan Negeriku Indonesia Jaya atau Ninja, beliau mengatakan bahwa aksi pengumpulan KTP ini bukan hanya sekedar dilakukan di Balai Kota.
Namun sudah berlangsung di semua tempat di seluruh Indonesia seperti di tempat-tempat keramaian, di jalan raya ataupun juga mal-mal.
Nantinya semua KTP yang terkumpul akan mereka satukan dan mereka akan serahkan dalam waktu dekat dan secepatnya kepada tim kuasa hukum.
Arman, mungkin Anda menemukan data yang menarik begitu dari pengumpulan KTP yang dilakukan di Balai Kota ini.
Apakah sebagian besar memang berasal dari kartu tanda penduduk Jakarta atau ada dari luar kota yang sengaja datang ke Balai Kota?
Untuk memberikan KTP mereka?
Baik, Puspa, saat ini bukan hanya simpatisan Ahok yang berasal dari Jakarta saja.
Namun banyak sekali simpatisan Ahok yang berasal dari luar ibu kota.
Misalnya seperti dari Sumatera, ada yang dari Kalimantan, bahkan ada yang dari Sulawesi dan juga dari Nusa Tenggara, dari Maluku juga ada.
Jadi memang benar-benar solidaritas ini bukan hanya berasal dari warga DKI saja.
Namun seluruh Indonesia, dari Sulawesi, dari Manado juga ada.
Jadi mereka merasa sosok.
Basuki Cahayapurnama bukan hanya menjadi milik ibu kota, menjadi milik Jakarta saja.
Namun Basuki Cahayapurnama juga sudah menjadi milik Indonesia, Puspa.
Baik, terima kasih Arman Helmi, koresponden CNN Indonesia melaporkan dari Balai Kota Jakarta.